Ustadz, Pak deh, saya mau pamit dulu ya.
Istirahat ya, jangan begadang.
Minta tolong Pak Ustadz boleh?
Astagfirullahaladzim, Pak De.
Saya baru ingat malam ini saya ada patroli keliling pondok pesantren Kunanta.
Karena tadi siang sudah aktivitas yang begitu padat.
Iya begitu, Nek.
Waduh, nah ini bagaimana sih?
Udah masuk mobil menyelonong baik, saya ditinggalin.
Ini bawaan siapa yang ngangkutin kalau bukan saya?
Banget pengen ketemu cucu nenek Sobri.
Sebentar aja dah.
Ya sudah kalau begitu Ustazah Bella antarkan ke kamar Sobri.
Khusus untuk Ustaz Ridwan dan Pak Satpam.
Dampingi Ustazah Bella ya.
Tapi nenek janji ya jangan lama-lama.
Iya, nenek janji sebentar aja.
Kalau gitu Ustadz pamit dulu.
Sobri itu anak yang baik dan penurut.
Jadi nenek sayang banget sama dia.
Sobri itu sebenarnya nggak mau masuk pesantren.
Tapi nggak tahu kenapa kok dia jadi mau di sini.
Alhamdulillah dong, Nek, kalau gitu.
Tapi Neneng gak setuju.
Kenapa nggak setuju?
Tadinya Sobri mau dimasukin ke pesantren yang bagus dan mahal.

Eh, akhirnya dia milih pesantren Kunanta.
Manta.
Pak Ustadz, ini rumahnya si nenek sama cucunya.
Nggak buang pisan, nyebelin.
Nenek, itu Nek.
Nenek lihat tuh yang lampunya masih nyala depannya.
Itu kamarnya Sobri, Nek.
Nah, nenek lihat Sobri lagi tidur aja ya.
Nggak boleh lebih.
Pak Ustadz. Yuk, Nek. Ayo, silakan masuk.
Obi bangun dong.
Nenek, bangun dong. Nenek. Nenek.
Udah lama gak ketemu.
Cucu nenek yang ganteng.
Udah lama gak ketemu.
Sobri masih ngantuk.
Udah dulu ya, Nek.
Kasian sobrinya ngantuk.
Nenek mau temenin Obi sampai tidur.
Kalau untuk temenin tidur Obi itu nggak boleh ya, Nek ya. Nggak mau.
Ya udah deh kalau gitu kita kasih nenek kesempatan.
Nenek ada di sini sampai Sobri tertidur aja.
Nenek, kalau begitu saya kasih waktu nenek 15 menit.
Nah, nanti nenek saya jemput lagi di sini.
Terus saya antar ke kamar ustazah ya.
Nenek bawain boneka kesukaan Obi tuh.
Kan buat temenin Omi di sini ya.
Malu.
Lihat dong tuh.
Jangan nakal. Ya.
Ada apaan sih, Kang?
Itu temen Obi ya?
Ganteng-ganteng tuh temen Nobi.
Oh gitu ya.
Dodot temennya Sobri.
Wah, udah bersih itu Pak.
Iya, Pak Ustadz.
Saya lihat dari tadi positif kerjanya udah maksimal banget, Pak De.
Terus saya lihat juga positif udah ngantuk banget tuh.
Mukanya udah putih semua kayak burung celepuk.
Udah dah Pak Ustadz, Pak deh.
Saya mau istirahat dulu deh ya.
Baiknya kau langsung istirahat.
Itu mah Mak Lampir.
Ya udah, istirahat positif. Ya, ya dah Pak Ustadz.
Pakde, saya mau pamit dulu ya.
Istirahat ya, jangan begadang.
Bantuin bikin pisang goreng buat besok.
Saya baru ingat malam ini saya ada patroli keliling pondok pesantren Kunanta.
Oh, Pak De, Pak De.
Ini kedinginan ya?
Tahan.
Pak de yang nahan, saya yang bersin.
Nah itu kali. Yaudah kamu apa deh?
Saya jalan dulu ya, mau patroli lagi. Assalamualaikum.
Maaf Pak Ustadz ya.
Itu kok kamarnya Haikal, Sobri sama Dodot kok masih nyala lampunya?
Yang udah-udah sih kalau lampu nyala, mereka lagi bikin hal yang aneh-aneh.
Entah merencanakan untuk kabur atau hal-hal negatif lainnya.
masih nyala sih nih
Lah.
Jangan dipukulin dia.
Gurunya anak-anak, gurunya Sobri juga.
Iya, ini gurunya Sobri nih, jangan dipukul-pukul.
Dia bukan penjahat.
Maaf ya, Pak Ustadz.
Salah lihat.
Ya, gak apa-apa, Nek.
Saya juga minta maaf karena tadi saya buru buru ke sini.
Nggak sempet cuci muka dulu, Nek.
Nek, sekarang nenek saya antar ke kamar Ustazah Bella ya.
Sekarang tidur deh.
Ih, Obi yang lucu ditemenin tidurnya sama Oyaemon.
Kalau enggak sama boneka Doraemon, betul tidak?
Bisa nggak usah ngeledek?
Maafin ya Pak Ustadz.
Ustadz ya, bawain ya barang-barangnya ya. Iya.
Yang mana dulu dan nih ya kita kerjain.
Ya Allah, mana penggorengan belum dipanas.
Asin.
Ya Allah, bumbunya belum diulek.
Bawangnya lupa lagi dah.
Ya Allah, mana kangkung belum dipisangin ini.
Yang mana duluan ini?
Baru nasi doang sama telur udah mateng. Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Kegedean. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya, udah ditaruh.
Ya Allah, Positi bingung banget ini.
Masakan semua belum kepegang.
Semalam positif begadang.
Bantuin Pakde itu bikinin buat.
Apa sih itu buat lomba-lomba.
Positif kalau enggak.
Kita aja yang bantuin ya.
Eh, ya Allah.
Jangan tong ya, besok kan.
Kalian pada mau kelas meeting?
Takutnya posisi kalian tuh capek.
Udah, tenang aja, ntar juga rapi.
Enggak, kita kan rame-rame.
Ya Allah, Positi jadi enak ini mah.
Bener nih pada mau bantuin.
Ya udah, yuk kita cos dah.
Biar rame. Yuk, ayo biar kelar semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, anak-anakku semua.
Para santriwan dan santriwati.
Mengadakan kelas meeting.
Yang di mana kelas meeting itu kita.
Adakan rutin setelah kalian menghadapi.
Ujian akhir semester ya.
Apa itu tujuannya kelas meeting?
Tujuannya adalah untuk.
Melatih kekompakan dan kebugaran kalian.
Agar lebih fresh lagi dalam belajar.
Setelah kalian menghadapi.
Ujian teori dan ujian praktek.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Sobri ditontonin sama teman-teman yang lain.
Iya, makan dulu.
Yang paling ganteng.
Emam bubur ini.
Nenek nggak mau pergi dari sini.
Dong, satu kali aja.
Neng maaf nyuapinnya nanti aja ya.
Ustadz Ridwan lagi bicara.
Hobi sukanya bubur.
Tenang, tenang.
Kalian nggak boleh begitu.
Itu merupakan bentuk kasih sayang.
Seorang nenek sama cucunya. Oh, itu hanya makan, makan, kalian jangan ngeledek. Lagian Ustadz Musa yang mulia dasar.
Juga jadi pengen disuapin bubur sama Ustazah Abel. Sudah tenang semuanya ya. Pokoknya kalian harus siapkan.
Mental, siapkan fisik kalian karena sebentar lagi kita akan mulai ya. Paham tuh? Obi, maaf.
Sobri nggak mau makan. Itu kan Sobri kecil.
Sekarang Sobri udah gede, udah mandiri.
Ini enak kok buburnya, Sobri.
Sebelum kita memulai pertandingan ini, saya mau pantun dulu ya.
Jalan-jalan membeli minyak.
Beli minyak buat bikin gulai.
Perlombaan Bakiak akan segera dimulai. Kalian.
Siap?
Di posisi tengah sudah ada Haikal dan Dodot dengan julukan si kaki keledek.
Di posisi kanan sudah ada.
Sobri dengan Indra dengan julukan kaki meja.
Di paling kiri yang terakhir.
Ada Lukman dan juga Udin dengan julukan Sop Kaki.
Oke, baik, langsung kita mulai.
Sebentar, Pak Ustadz.
Ini ngapain di sini?
Nenek mau doain kamu, sayang.
Si boneka Doraemon.

nek lo semangat
Ya, nenek.
Sebentar ke pinggir dulu nih ya.
Makasih deh ya.
Oke. Oke, kita langsung aja mulai.
Inilah dia pertandingan lomba baki yang terhebat di abad ini dari Pondok Pesantren Kunanta.
satu dua tiga mulai
Satu, dua.
Tiga, mulai. Kita lihat.
Dengan kaki.
Halilintar. Oke.
Iya, iya.
Sobri dan Indra.
Ini.
Jadi.
Mereka.
Wah.